Sebentar ya, Nak Boy.
Bapak terima telepon dulu. Iya.
Teleponnya ada di dalam.
Yanti, temenin ya.
Jadi antum tidak boleh tidak akur.
Bagaimana antum mau sukses?
Nah, begitu dong.
Antum berdua sudah membantu.
Perjuangan Ustadz Faruk.
Dan antum berdua akan tercatat.
Gak mungkin gak ada, Bang.
Abang lagi jalan.
Abang hampir kesenggol.
Nanti kalau udah taruh di sini aja ya.
Bapak mau ini semua saya beresin atau dibiarin?
Kalau emang mau dibiarin, untuk apa Bapak rekrut saya?
Kalaupun emang Bapak bangkrut juga bukan masalah saya.
Kenapa gue jadi kepikiran ya?
Masa harus bangkrut sih?
Bang Ustadz, emang.
Nunggu apaan sih, Bang Ustadz?
Memangnya ana tidak disiapin mobil?
Emangnya ada mobil, Bang Ustadz?
Ana pantang menyerah. Biar tidak disiapkan mobil.
Tapi demi dakwah dan menyampaikan hal yang benar.
Ana rela naik angkot.
Angkotnya indah ada. Di mana?
Memangnya sini terminal angkot atau pasar?
Pakai nanya antum.
Jalan kaki dulu, Bang Ustadz.
Jalan, Bang Ustadz.
jalan kaki dulu bang ustadz
jalan kaki dulu bang ustadz
Ke emak. Iya.
Itu hasil rumah loh, Pak.
Boy seperti biasa, Pak.
Jagain keamanan pasar di Pasar Genjing.
Sebentar ya, Nak Boy.
Bapak terima telepon dulu. Iya.
Teleponnya ada di dalam.
Yanti, temenin ya.
Ada kelinci besar banget.
Ada warna putih, hitam, belang-belang.
Aku mau pelihara, Mah.
Boleh, nanti kita pelihara ya.
Nanti kita bikin kandangnya di belakang ya.
Suruh papa bikin.
Antum pindah dulu ke sini.
Ban sepeda aku bocor.
Nanti kita bawa ke bengkel ya nak ya.
Biar dibetulin sama tukang bengkelnya.
Biar kamu bisa naik sepeda lagi ya.
Aduh sayang, nanti kita beli lagi ya nak ya. Nak sayang, nanti kita beli lagi yang banyak sayang ya.
Kayak Udin.
hua mau tahu

Ini surat cinta ya?
Dibaca saja, Mas.